Kementerian Pertanian menyatakan stok hewan kurban sebanyak 3,2 juta ekor sudah mencukupi untuk kebutuhan seluruh Indonesia.
Namun agar distribusi hewan kurban tidak menyebarkan virus, Kementan akan memperketat lalu lintas ternak ini.
Saat berada di Gowa, Sulawesi Selatan, Mentan Syahrul Yasin Limpo menyatakan khusus di Provinsi Sulawesi Selatan.
Stok hewan kurban yang mencapai 75 ribu ekor.
Angka ini jauh melebihi kebutuhan rata-rata di Sulsel ini hanya berkisar 45 hingga 50 ribu ekor.
Untuk antisipasi penyebaran wabah, Kementan memperketat karantina dan juga lalu lintas hewan ternak.
Terutama yang ada di daerah yang dianggap rawan virus seperti penyakit mulut dan kuku.
Pengawasan ini mulai dari karantina hingga label di kuping hewan.
Ternak hidup sampai daging dari apa yang kami bisa sampaikan dari.